Sehari menjelang aksi unjuk rasa, puluhan warga Madura mulai berdatangan di Masjid Istiqlal, Jakarta.
Mereka merupakan kelompok pertama dari 13.000 massa yang akan mengikuti demo anti Ahok.
Dengan menggunakan dua mobil travel, 36 peserta demonstrasi asal Madura tiba di Masjid Istiqlal, Jakarta Kamis siang.
Pendemo yang terdiri atas pria, wanita, serta beberapa anak-anak ini adalah rombongan pertama yang tiba dan akan disusul rombongan berikutnya.
Mereka menyatakan akan menginap di Masjid Istiqlal untuk menunggu aksi demo hari ini. Sementara ini hanya dua, tapi untuk yang lainnya banyak lagi yang nyusul di sana, masih dalam proses perjalanan begitu. Oke, ada berapa yang informasi yang Anda ketahui? Informasi untuk sementara ini kan termasuk mulai dari
Madura sampai Jawa Timur jadi satu itu ya. Informasinya sekitar 13.000 untuk sementara ini ya. Masjid Istiqlal akan menjadi lokasi titik temu massa.
Seperti aksi pertama pertengahan Oktober lalu, masa dari sejumlah ormas Islam ini akan bergerak dari Masjid Istiqlal selepas sholat Jumat menuju depan Istana Negara.
Rombongan dari sejumlah daerah seperti Jawa Tengah, Jawa Timur, Sumatera Selatan, dan daerah lainnya diperkirakan tiba di Masjid Istiqlal pada Jumat dini hari.